Aksi unjuk rasa menjadi ricuh setelah mahasiswa menerobos barikade polisi.
Dan memaksa masuk ke gedung DPRD Provinsi Bengkulu.
Bentrokan pecah setelah sejumlah mahasiswa melempari polisi dengan batu.
Polisi kemudian memukul mundur mahasiswa dengan menembakkan gas air mata.
Dan menyemprotkan air dari kendaraan water cannon.
Bentrokan kembali terjadi setelah mahasiswa meminta polisi.
Membebaskan rekan-rekan mereka yang ditangkap.
Bahkan, polisi terlibat kejar-kejaran dengan mahasiswa yang dianggap sebagai provokator.
Dalam tuntutannya, mahasiswa menolak kenaikan harga BBM.
Mahasiswa memaksa masuk ke gedung DPRD karena tidak ada perwakilan anggota dewan yang menemui mereka.
Aksi unjuk rasa di kota Gorontalo juga diwarnai kericuhan.
Aliansi Mahasiswa Gorontalo dibubarkan polisi setelah sejumlah mahasiswa berniat.
Menduduki SPBU di Jalan Panjaitan, Kota Gorontalo.
Sebanyak 5 mahasiswa sempat ditangkap namun dilepas kembali.
Dalam kericuhan, salah satu anggota polisi jatuh pingsan dan langsung dibawa ke rumah sakit.

Di Bekasi, Jawa Barat, mahasiswa juga terlibat kericuhan dengan petugas kepolisian yang mengawal aksi unjuk rasa mereka.
Dalam aksi di depan gedung DPRD Kota Bekasi, mahasiswa membakar ban bekas sebagai bentuk protes terhadap pemerintah yang menaikkan harga BBM.
Massa juga berunjuk rasa di depan kantor pemerintah Kota Bekasi dan di pusat Kota Bekasi.
Masa akhirnya membubarkan diri setelah PLT Wali Kota Bekasi mendengarkan aspirasi mereka.
Sementara itu, akibat aksi demo sempat terjadi kemacetan panjang.
Tim Liputan CNN Indonesia.